Jadi sebenarnya ini serius, bercanda atau sersan?
Serius tapi santai setengah bercanda.
Kini kita saatnya langsung akan tanya kepada koalisi tronjol-tronjol.
Maha asyik melalui calon presidennya nih.
Pak Nur Hadi. Selamat malam, Pak Nur Hadi.
Iya, selamat malam.
Pak Nur Hadi apa kabar? Sehat?
Alhamdulillah baik, sehat. Ini banyak yang pernah Pak Nur.
Ini banyak yang penasaran.
Apa sih yang membuat Anda tiba-tiba muncul jadi calon presiden?
Ya meskipun buat tadi kata Anda guyon atau humor.
Tapi ini kan dianggap menjadi perhatian publik betul belakangan ini.
Apa yang mendasari Anda tiba-tiba jadi mencalonkan diri jadi calon presiden gitu?
Ya, daripada kita itu sumpek-sumpek melihat yang suka ubek-ubek seperti itu.
Mendingan kita mendirikan presiden seperti saya ini.
Yang baik hati, yang ramah, yang sopan.
Memang kondisi politik sekarang jelang pilpres ini seperti apa, Pak Nur?
Sampai Anda akhirnya bikin yang bercanda-bercandaan satir komedi seperti ini.
Terlalu tegang, Mas.
Terlalu tegang ya, Pak Nur?
Nah, semoga dengan kehadiran capres yang satu ini.
Mampu meredam suasana.
Lebih baik, lebih bersahabat, lebih familiar.
Yang sebenarnya ini yang menginisiasi, yang menjadi inisiator dari gerakan Nur Hadi Aldo ini.
Anda sendiri, Pak Aldo, atau memang ada tim yang sebenarnya mengojok-ngojoki Anda gitu, Pak Nur?
Tidak ada yang ngojok-ojoki.
Tidak ada yang ojo-ojo.
Muncul begitu saja dari Edwin.
Sebenarnya saya itu tidak mau.
Sampai saya berkata, yang lain saja, jangan saya.
Lain saja lah kalau bisa.
Jangan saya.
Nah, itu.
Katanya yang mampu itu saya.
Pak Nur, siapa yang menunjuk Anda jadi calon presiden itu, Pak?
Itu rekor-rekornya si Edwin itu ah.
Ada berapa orang Pak Nur yang menginisiasi akhirnya yuk kita bikin gerakan ini Nur Hadi Aldo nih?
Saya kurang tahu.
Yang saya ketahui cuma Edwin saja.
Tapi nama Anda betul Nur Hadi ya Pak ya?
Bukan nama samaran juga.
Tadi asli dari Kudus.
Pak Nur Hadi, Anda ini hanya dijadikan sebagai ikon saja untuk tadi kata Anda lucu-lucuan.
Mungkin menyindir atau menjadi apa namanya oase dari kejengkelan politik sekarang.
Itu memang apa namanya yang memproduksi kata kata lucu.
Ini kan banyak beredar karena lucu-lucunya nih Pak.
Itu yang memproduksi kata kata lucu itu ide ide Anda atau memang banyak orang juga yang kemudian terlibat itu, Pak?
Ya, itu dari Anda atau ada tim yang memfeeding Anda tuh Pak Nur?
Misalnya Pak Nur hari ini nge-tweet ini, ayo kita bikin meme ini gitu.
Original berarti dari Anda ya Pak Nur ya?
Dari si Edwin juga spontan ini.
Edwin ini siapa Pak Nur?
Edwin itu ngakunya dari Sleman Jogja.
Anda pernah bertemu dengan Edwin?
Jadi orang yang mengajak Anda untuk membuat koalisi tronjol-tronjol maha asyik ini Anda belum pernah ketemu sama sekali malah ya?
Belum, belum pernah.
Kok bisa Anda percaya dan Anda mau gitu dijadikan?
Kan gini, sebelumnya sudah banyak ada yang ngajak, tapi saya kurang percaya.
Nah, begitu Edwin kayak setengah.
Ya tidak tahu lah, saya tiba-tiba percaya itu saja.
Oke, menurut Anda apa yang membuat Anda pantas?
Pak Nur jadi seorang calon presiden yang paling tidak diminta oleh Edwin dan kawan-kawan lah dari teman-teman tronjol-tronjol?
Sebenarnya hal itu kan tidak pernah terpikirkan, saya ini pantas atau tidak.
Tapi si Edwin katanya, saya ini kan yang sudah punya masa banyak.
Dari sekumpulan komunitas angka 10 itu.
Kalau udah terlanjur begini, Anda menganggapnya jadi serius, lumayan serius atau betul-betul guyon saja, Pak?
Alah, guyon saja lah.
Ini dijalani dengan seenak-enaknya lah.
Berarti Nur Hadi nggak punya program kerja, nggak punya calon-calon menteri seperti calon presiden lainnya gitu Pak Nur?
Atau udah punya juga malah?
Kalau mungkin sudah tidak ada yang mau nyalon lagi, saya mau nyalon.
Kalau sudah ada yang lain, ya biar yang lain.
Pak Nur, ada nggak?
Anda ini kan sekarang terkenal sekali nih, mungkin lebih terkenal daripada jurubicara-jurubicara tim sukses atau tim kampanye kedua calon presiden gitu, mungkin saja Pak Nur.
Ada yang mendekati nggak Pak Nur? Calon-calon presiden mungkin atau tim ses tim sesnya gitu Pak Nur?
Ada yang nelpon.
Yang nelpon itu ada, entah gurauan, entah sungguhan, saya tidak ngerti. Saya juga tidak mau ambil pusing.
Saya tanyai dia tertutup. Kalau sama saya tertutup lebih baik tidak usah. Terus terang kenapa? Anda dari mana? Itu tidak mau jawab gitu.
Oh, jadi ada yang mengajak Anda atau menelpon Anda dari salah satu tim sukses capres?
Saya tidak mau bilang salah satu dari tim ya. Ada yang ngomong seperti itu, tapi karena tak tanyain tidak jawab, kamu dari kubu mana?
Dan jawab, malah dia menekan saya, mau atau tidak? Ya saya tidak mau karena tidak ada keterbukaan kan gitu. Saya cukup di grup saya saja kok.
Iya, jadi kalau salah satu atau mungkin malah salah dua kadang-kadang Pak Doradi.
Pak Nur, ini kalau kita lihat ada jok-jok terbaru nggak, Pak?
Selepetan-selepetan Anda terbaru tentang kondisi pilpres ini? Ada meme-meme atau peribahasa-peribahasa atau analogi metafora terbaru gitu Pak yang mungkin bisa dibagikan kepada kita Pak?
Ya, yang penting jangan ngoyoworo itu saja.
Jangan apa, Pak?
Jangan apa itu Pak? Artinya apa Pak?
Membuat apa, mengeluarkan suara-suara yang tidak baik.
Pak Nur, ini apa namanya, kalau kita lihat tadi kan Pak Nur ada di gambar tuh Pak Nur, ada baju-bajunya, t-shirt-t-shirtnya. Itu memang udah mulai dijual-jual atau seperti apa Pak Nur? Bisa diceritakan nggak?
Memang saya jual itu.
Belum. Sudah ada yang minta nggak Pak Nur? Minta dibikinin bajunya, dibikinin apa gitu? Udah?
Sudah banyak sekali.
Ngomong-ngomong ada keuntungan nggak sih Pak Nur? Misalnya.
Ya, pastilah.
apa pak nur
Pak Nur.
Ya, sedikit finansial lah.
Dikit-dikit. Berapa Pak Nur dalam sebulan terakhir dapat keuntungan berapa kalau boleh dibagi-bagi ke kita Pak, bocor-bocor sedikit.
Yang kamu minta gitu loh.
Tapi lumayan ya Pak Nur ya. Oke.
Pokoknya ada lah.
Ada ya Pak ya. Oke, yang terakhir Pak Nur, ini ada langkah-langkah ke depan nggak? Misalnya ini mau ke Jakarta segera, misalnya mau bikin orasi di tengah mall atau mau bikin gerakan-gerakan tertentu nih Pak jelang Pilpres, ada rencana-rencana apa Pak?
ada rencana apa pak nur dalam beberapa waktu ke depan
Tidak ada, tidak ada. Hidup ini mengalir saja lah. Kita nikmati setiap detik kehidupan, setiap nafas yang kita keluar masukkan, itu saja.
Pak Nur, semua orang kan banyak yang ketawa, mungkin muji-muji Anda, mengapresiasi lah paling tidak ya hasil kreativitas Anda dan teman-teman.
Tapi ada yang tersinggung nggak Pak Nur? Ada yang mungkin ya senewen gitu, mungkin agak marah gitu sama Pak Nur dan kawan-kawan?
Tidak ada, tidak ada. Belas, tidak ada.
Telepon ke saya, yang mendekati saya tidak ada yang jengkel, justru malah ketawa ngekek-ngekek.
Ngekek-ngekek semua ya. Oke, yang terakhir Pak Nur, apa harapan Anda terkait dengan Pilpres jalannya tahun demokrasi, tahun pemilu kali ini?
Dan apa yang sumbangsih yang bisa disumbangkan oleh koalisi tronjol-tronjol maha asyik ini untuk penyehatan demokrasi dan juga akal sehat kita nih Pak Nur?
Ya, harapannya yang terbaik lah, rukun, jangan ada ketegangan di antara kita.
Jangan ada permusuhan di antara kita, jangan sampai ada golput, walaupun golput itu juga pilihan, tapi golput itu kan pilihan orang bingung.
Kita semua ini kan wajib mendirikan pemimpin, walaupun pemimpin itu pendosa, kalau memang tidak ada pilihan.
Kalau masih ada pilihan ya pilih yang terbaik lah. Oke.
Nur Hadi sendiri sebagai calon presiden koalisi Tronjol Tronjol Maha Asyik sudah punya pilihan, Pak, dan pasti akan memilih.
Ada lah, ada. Udah. Tapi itu rahasia kan, nggak boleh dibuka.
Tapi udah punya pilihan Pak ya dari Jokowi atau Prabowo, sudah ada pilihan salah satu Pak ya?
Pasti ada pilihan.
Tapi nggak mau dibocorin ke kita kita, rahasia saja Pak ya.
Itu kan rahasia saya.
Baik, terima kasih sekali lagi Pak Nur Hadi. Mudah-mudahan proyek politiknya bisa langgeng karena kita juga butuh yang segar-segar, kita butuh yang ya apa namanya, yang lucu-lucu Pak, dager-dager, satir-satir juga menyindir.
Supaya mengembalikan kewarasan akal sehat kita, Pak, melihat politik kita belakangan ini.
Terima kasih sekali lagi Pak Nur Hadi, calon presiden dari koalisi Tronjol Tronjol Maha Asyik yang bergabung bersama kami lewat sambungan telepon dari Kudus, Jawa Tengah.
Ternyata di Kudus, dan yang menarik adalah Pak Nur Hadi ini tidak pernah bertemu dengan wakil presidennya atau bahkan orang-orang yang mengajak dia untuk terlibat dalam proyek politik ini.